Astagfirullahaladzim. Haikal, kamu punya masalah apa lagi?
Hah? Enggak, Pak De. Enggak apa gimana? Hah? Enggak, Pak De. Enggak, Pak De. Ayo, mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Mau ke mana? Pak De, Pak De, Pak De, sini Pak De ya, kalau bawa galon.
Dipegang yang benar. Iya, Pak Ustadz. Kalau mau nengok ke kanan atau ke kiri.
Cukup pendanaan yang kita punya? Nggak tahu nih, keuangan kita semakin defisit.
Abah mesti cari ke mana ya? Mungkin ada masalah di distribusinya.
Abah. Memang sebaiknya.
Herman, biar jelas permasalahannya. Sepertinya sih seperti itu.
Duduk. Ini gara-gara kamu tau nggak? Gara-gara kamu ngajak aku ke warungnya si Lilis, aku jadi ikut-ikutan.
Lah, kok salahin aku? Bukannya kamu mau ikut sendiri? Udah, jangan berantem. Ngantuk nih. Kamu tuh kenapa jadi
Belain dia, kamu tuh seharusnya belain aku. Karena dia nih, dia tuh ngajak kita. Jadi kita yang dihukum.
Karena kalian berdua ngajak aku. Jadi kita semua disalahin, hah? Lo. Oh, hey.
Tolong diluruskan dan dirapatkan safnya, karena lurus dan rapatnya.
Sap itu merupakan bagian dalam kesempurnaan sholat ya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
Eh, kalian ini gimana sih?
Udah makan malah melehoi kayak gorengan dingin.
Ini piring piringnya dibersihin, diberesin.
Kalau udah, langsung kita pergi ke warung Lilis ya.
Dimaafin, Pak De.
Tapi ingat, jangan sekali-kali lagi ya.
Yang punya salah siapa?
Oh iya, ada apa Pak De?
Ada apa di warung Lilis?
Masa Pak De nggak tahu sih?
Ada roti, biskuit, ada minuman dingin yang enggak dingin.
Peralatan mandi, untuk ngepel, nyuci, segala macam.
Komplit deh pokoknya.
Ada bapaknya, ada ibunya, ada emaknya, ada engkongnya, ada anaknya.
Semuanya kumpul di sono.
Itu juga saya tahu.
Ya kalau Pakde paham.
Biar saya beli sendiri.
Kenapa tuh?
Abah duluan ya.
Semoga hari ini sukses dan berkah ya, Bah.
Amin, insya Allah.
Kalau boleh tahu, Pak Kiai mau ke mana?
Saya teh mau mengecek gudang perkebunan Kunanta.
Baik, Pak Kiai.
Hati-hati di jalan.
Hati-hati di jalan, Pak Kiai.
Ya udah kalau gitu Umi, Ustazah, saya permisi dulu karena mau nganterin sarapan buat Asun di kamarnya.
Eh, Pak Ustadz, biar saya aja yang nganter.
Kebetulan saya juga mau lihat keadaan Asun kayak gimana ya.
Sini biar saya aja.
Nggak usah, Ustazah.
biar saya aja yang nganter
Karena kan ustazah ada kelas hari ini kan.
Saya masih 30 menit lagi kok.
Ustadz kan juga nanti ada kelas.
Biarin saya aja ya yang
Enggak usah, Ustazah.
Ini kalian apa sih?
Kok tarik-tarikan begini?
Udah biar Umi aja yang anterin.
Kalau gitu.
أنت تزداد جمالا. Nah, ini kau tengok nih. Nih.
Ustazah, kapan si Ayu itu datang?
Udah, ih, kangen kali aku sama dia itulah.
Udah lama aku nggak main.
Tadi itu ibunya Ayu telepon ke sini.
Ayu katanya udah sehat dan insya Allah besok kembali ke sini.
masuk masuk masuk
Anak-anak ustazah yang cantik.
Kalian inget gak?
Rasulullah itu gak pernah mengajarkan kita untuk bersikap berlebih lebihan.
Apalagi senangnya lebay kayak.
Kami itu terlalu senang lah.
Sahabat kami itu udah datang.
Harus bergegas supaya kalian gak telat masuk kelas.
Assalamualaikum Ustadz Ridwan.
Ini ada apa ini?
Jadi begini, Ustadz Ridwan.
Rencananya saya meminta izin untuk mengajak mereka bertiga ke warung Lilis.
Jadi mungkin masuk kelasnya rada telat gitu Ustadz, nggak apa-apa ya.
Tapi kalau boleh tahu kenapa harus diajak Haikal, Dodot sama Sobri ke warung?
Nah, ini Ustadz permasalahannya.
Mereka bertiga itu bikin ulah lagi.
Semalam mereka itu telat balik ke pondok.
Nah, jadi pertanyaan saya ini filmnya film kartun, komedi, apa horor?
Kita sekarang itu mau buktiin kalau kita itu nonton ceramah ke warung Lilis.
Kalian kan bertiga tahu kalau berbohong itu berdoa.
Ustadz yakin kok kalian bertiga ini pasti nggak bohong.
Makanya kalian ingin membuktikan ke Ustadz Musa dengan kebenaran.
Tapi lain kali jangan pernah diulangi lagi ya.
Haikal, hah? Kamu punya masalah apa lagi?
Pakde, Pakde, Pakde, sini Pakde.
Kalau bawa galon dipegang yang benar.
Kalau mau nengok ke kanan atau ke kiri ya, itu dilihat dulu.
Ada orangnya nggak?
ada orang ya pak d
Jangan sampai nanti ada sesuatu yang tidak diinginkan.
Ya.
Jadi jangan sembarang.
Loh, Pakde, kenapa deh? Rumah.
Kanan kiri kenapa maksudnya tuh?
Nggak ada masalah sama Haikal.
Enggak ada.
Sama anak-anak yang lain.
Aduh, bagus dah. Jangan punya masalah ya, Pak Ustadz.
Iya.
Saya juga seneng.
Ya udah, Pak Ustadz.
Iya, mari Pak.
Ayo duluan ya.
Iya, Pak De.
Kenapa?
Udah, Pakde udah di sana.
Oke? We will learn study English.
Open your book, please.
Ustadz, Haikal, Sobri, and Dodot are not in here.
They are going to Lily Store with Ustadz Musa.
And now we learn to speak English.
Right? A simple conversation. Okay?
You can a simple conversation?
Come to in from the class, please. Kamu maju duluan.
Oke, you.
Hi, how are you?
Fine, thanks.
Name is.
Where do you study, Indra?
Itu dia maksudnya, Pak Ustadz.
Kalau ada teman kalian yang tidak bisa.
Kalian tidak boleh mentertawakan teman kalian yang nggak bisa.
Harusnya kalian itu membantu teman kalian yang nggak bisa, ya.
Jadi kalian bisa sama-sama berlatih.
Terus akhirnya sama-sama bi.
Bukan seperti ini ya.
Ustadz, kalau gak ada teman yang mau diajak belajar bareng,
Bagaimana Pak Ustadz?
Kalian tidak boleh alasan.
Kalian bisa kok berlatih sama cermin.
Kalau memang tidak ada teman untuk berlatih.
Itu tidak menjadi alasan untuk kalian berhenti belajar.
Kalian pokoknya semuanya nggak boleh berhenti belajar ya.
Ingat pepatah bilang.
Jika kalian malas belajar.
Maka kalian semua akan tertinggal.
Jadi jangan pernah yang namanya malas belajar ya.
Hadi, Indra, kalian berlatih lagi ya.
Saya belum lancar bahasa Inggrisnya.
Iya, gak apa-apa.
Oke, silahkan duduk.
Sekarang kalian buka halaman 59.
Berarti bener nih.
Kalian semalam itu nonton film.
Yang jadi pertanyaan Ustadz sampai sekarang.
Film apa yang kalian tonton?
Tapi ada bukti nggak?
Ada saksi nggak? Sobri.
Mana bisa dia jadi saksi?
Ngomong pas sendal.
Sekarang kalian ngaku aja.
Kalau tadi malam.
Memang kalian itu nonton film.
Kayak handphone di silent.
Berarti kalau diem itu benar.
Nah, kalau bener.

nah kalau benar

Tapi jangan diulangi sekali lagi.
Kita nggak.
Nggak nonton film.
Kita nontonnya ceramah, Pak Ustadz.
Emang Pak Ustadz sendiri kan yang nyuruh.
Kalau kita bayar utangnya.
Di warung Lilis.
Ya juga sih.
Ke sekolah pakai minyak wangi.
Yaitu minyak wangi.
Ini masalah jangan sampai diulangi.
Kalau diulangi ustadz marah.
Udah gitu aja deh.
Sekarang kalian bubar.
Nonton kucing berantem.

kau inget banjir kan
cira kirim ya